Kami berkabung, Partai Demokrat berkabung.
Sebenarnya bangsa Indonesia juga berkabung.
Berkabung karena akal sehat telah mati.
Dan demokrasi sedang diuji.
KLB Partai Demokrat abal-abal.
KLB yang tidak sah.
Dan tidak legal.
Telah digelar di Deli Serdang.
KLB tersebut telah menobatkan.
Seorang pejabat pemerintahan aktif.
Berada di lingkar dalam.
Bukan kader Partai.
Alias pihak eksternal.
Umum Partai Demokrat.
Demokrat.
Telah diresmikan.
Oleh negara.
Satu bulan yang lalu, kita semua masih ingat ketika Ketua Umum Partai Demokrat AHY.
Secara resmi mengirimkan surat kepada Yang Mulia Bapak Presiden Jokowi.
Tentang keterlibatan KSP Muldoko dalam gerakan penggulingan kepemimpinan Partai Demokrat yang syah.
Dan setelah itu, Ketum AHY juga menyampaikan kepada publik tentang gerakan kudeta ini.
Banyak tanggapan yang bernada minir dan miring.
Demokrat hanya mencari sensasi.
KSP Muldoko mengatakan.
Pelaku gerakan mengatakan.
Itu hanya rapat-rapat biasa.
Sementara itu kita juga masih ingat.
Ada pula yang punya keyakinan bahwa.
KSP Muldoko pasti mendapatkan sanksi dari atasannya.
Karena ulahnya itu.
Ada pula yang mengatakan.
KLB ilegal tersebut tak mungkin diberikan izin.
Akan dibubarkan oleh pihak kepolisian.
Negara pun tak mungkin membiarkan dan membenarkan.
Itu tanggapan dan komentar sekitar satu bulan yang lalu.
Tetapi hari ini.
Sejarah telah mengabadikan.
Apa yang terjadi di
Negara yang kita cintai ini.
Memang banyak yang tercengang.
Banyak yang tidak percaya.
Yang bersekongkol dengan orang dalam.
Dan dengan darah dingin.
Melakukan kudeta ini.
Sebuah perebutan kepemimpinan yang
Jauh dari sikap kesatria.
Dan nilai-nilai moral.
Dan hanya mendatangkan rasa malu.
Bagi perwira dan prajurit.
Yang pernah bertugas di jajaran Tentara Nasional Indonesia.
Dan rasa bersalah saya.
Yang dulu beberapa kali.
Dan jabatan kepadanya.
Saya memohon ampun.
Kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Atas kesalahan saya itu.
Sebagai seorang yang menggagas.
Berdirinya Partai Demokrat.
Termasuk yang membina.
Dan membesarkan partai ini.
Dan bahkan pernah memimpinnya.
Tak pernah terlintas.
Tak pernah terlintas dalam pikiran saya.
Bahwa Partai Demokrat akan dibeginikan.
Saya benar-benar tidak menyangka.
Sewaktu selama 10 tahun.
Saya memimpin Indonesia dulu.
Baik secara pribadi.
Maupun Partai Demokrat yang saya bina.
Tidak pernah mengganggu.
Dan merusak partai lain.
Seperti yang kami alami.
Ketua Umum Partai Demokrat.
Yang terus-menerus memimpin.
Upaya untuk mempertahankan kedaulatan partai.
Telah mengeluarkan berbagai pernyataan.
Namun malam ini.
Dalam kapasitas saya.
Sebagai Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Sebuah lembaga tertinggi.
Dalam kepengurusan Partai Demokrat.
Saya perlu menyampaikan pernyataan.
Mengapa saya harus
Pada malam hari ini.
Sesuai dengan AD dan ART Partai Demokrat.
Yang telah disahkan oleh
Negara dan pemerintah.
Lebih menjadi domain.
Majelis Tinggi Partai.
Ketua Umum Partai Demokrat.
AD dan ART.
Sesuai dengan undang-undang partai politik.
Yang berlaku saat ini.
Adalah peraturan dasar.
Bagi kehidupan partai politik.
Dengan Undang-Undang Dasar.
Yang berlaku bagi negara.
Baik itu undang-undang dasar.
Maupun anggaran dasar.
Segala kegiatan partai.
Yang tidak sesuai.
Dan bertentangan dengan.
AD dan ART.
Atau melawan hukum.
KLB Deli Serdang tersebut.
Atau sah secara hukum.
AD dan ART.
Kongres luar biasa.
Majelis Tinggi Partai.
Dari jumlah dewan pimpinan daerah.
Dari jumlah dewan pimpinan cabang.
Ketua Majelis Tinggi Partai.
Mari kita uji sekarang.
KLB Deli Serdang ini.
Negara Indonesia adalah negara hukum.
Majelis Tinggi Partai.
Dan kini berjumlah 16 orang.
Kongres luar biasa.
Dewan Pimpinan Daerah yang mengusulkan.
Dewan Pimpinan Daerah.
Tidak satupun.
Jadi tidak memenuhi syarat yang
Dewan Pimpinan Cabang yang mengusulkan.
Tidak memenuhi syarat yang ketiga. Usulan DPC dan saya ulangi.
Usulan DPD dan.
Persetujuan ketua majelis.
Sebagai Ketua Majelis.
Atas pelaksanaan KLB ini.
Syarat keempat pun.
Tidak dipenuhi sehingga.
Benar-benar tidak sah.
Saya dengar ada akal-akalan.
Dan para pelaku kudeta.
Mengangkat KSP Muldoko.
Ketua Umum Partai Demokrat.
AD dan ART yang
Dan diganti dengan.
AD dan ART.
Penobatan KSP Muldoko.
Apa bisa begitu?
Mari kita lihat bersama.
Untuk mengubah AD dan ART.
Forumnya harus sah.
Ataupun kongres luar biasa.
Yang hendak mengubah AD dan ART.
Juga harus sah.
Forum KLB.
Tidak sah dan ilegal.
Sebagaimana yang telah saya jelaskan tadi.
AD dan ART KLB.
Menjadi tidak sah.
AD dan ART.
Atau KLB yang sah pun.
Dari negara dan pemerintah.
AD dan ART.
Merasa cukup puas.
Atau mengira bahwa.
AD dan ART.
Deli Serdang itu sah.
Undang-undang partai politik yang berlaku.
Dan juga tidak memahami.
AD dan ART.
AD dan ART.
Dan makin nyata.
Benar-benar tidak sah adanya.
Ini kesempatan yang baik.
Untuk menyampaikan pesan.
Kepada Ketua Umum.
Di seluruh tanah air.
Saya sangat merasakan.
Apa yang para kader Demokrat
Kepada yang berkhianat.
Dengan imbalan uang.
Dan iming-iming kedudukan.
Dan rasanya ingin membalas.
Sebagai orang tua di partai ini.
Saya tetap meminta.
Keadilan yang sejati.
Saya tetap percaya.
Bapak Presiden Jokowi.
Kepemimpinan Partai Demokrat.
Yang sah ini.
Bahwa negara dan pemerintah.
Serta akan sepenuhnya.
Dan undang-undang partai politik.
AD dan ART Partai Demokrat.
Yang secara hukum.
Gangguan terhadap Partai Demokrat.
Gangguan terhadap kita semua.
Dan makin merapatkan.
Di bawah komando.
Dan kepemimpinan Ketua Umum.
Untuk berjuang bersama.
untuk berjuang bersama
Di tanah Indonesia ini.
Perjuangan untuk mempertahankan.
Kedaulatan dan kemandirian partai.
Perjuangan untuk mempertahankan.
Kedaulatan dan kemandirian partai.
Adalah perjuangan yang
Perang yang kita lakukan.
Adalah perang yang dibenarkan.
Sebuah just war.
Perang untuk mendapatkan keadilan.
Semoga Allah.
dan menjaga kita
semoga allah swt
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Menuntun langkah kita.
Serta memberikan pertolongan.
Kepada kita semua.
Demikian pernyataan saya.
Dan terima kasih.
Baik, terima kasih.
Demikian press statement dari Ketua Majelis.
Tinggi Partai Demokrat.
Bapak Jenderal TNI Purnawirawan.
Bisa berkenan meninggalkan tempat.
Dan terima kasih sekali lagi kepada rekan-rekan media.
Dan rekan-rekan wartawan yang telah berkenan.
Menghadiri press statement di malam hari ini.
Hati-hati di perjalanan.
Terima kasih rekan wartawan, jaga kesehatan.
Salam saya untuk para keluarga.
Di kediamannya masing-masing.
Sampai ketemu lagi.